Inggris, Rusia, dan sejumlah negara lainnya kini mengalami lonjakan kasus COVID-19.
Di tanah air sendiri, Presiden Jokowi sudah mewanti-wanti potensi Indonesia diterjang gelombang ketiga COVID-19.
Seperti apa kemudian mitigasi yang harus dilakukan agar lonjakan kasus bisa ditekan?
Kita akan berbincang dengan narasumber saya yang sudah bergabung malam hari ini.
Epidemiolog dari Griffith University, Diki Budiman.
Selamat malam, Mas Diki.
Malam, Elvira.
Baik, sambil menunggu juga nanti akan bergabung Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Sonny Hari B. Harmadi.
Saya ke Mas Diki terlebih dahulu.
Mas Diki, membaca apa yang terjadi saat ini, gelombang ketiga terjadi di berbagai negara, luar biasa begitu angkanya.
Apa yang terjadi saat ini, gambaran seperti apa, Mas?
Apa yang menyebabkan lonjakan gelombang ketiga?
Inggris, Rusia, Tiongkok juga melaporkan angkanya mulai naik signifikan.
Jadi pertama kalau bicara potensi.
Gelombang berikut ya, berapapun ya gelombang itu, adalah adanya bahan bakarnya.
Bahan bakar itu apa?
Yaitu adanya populasi masyarakat, manusia yang belum memiliki imunitas.
Belum memiliki imunitas baik karena vaksinasi.
Maupun karena dia belum terinfeksi.
Artinya kalau bicara dalam konteks Indonesia.
Itu masih ada 50-an% yang rawan.
Nah, ini satu ya potensi pertamanya.
Kedua adalah juga karena.
Dari sisi kekuatan kita dalam melakukan deteksi dini.
Dalam hal ini 3T.
Dan ini tentu juga menjadi PR karena ada.
Walaupun secara umum.
Kemampuan kita sudah jauh lebih baik dari kondisi pandemi tahun pertama.
Namun masih ada daerah-daerah yang belum.
Karena level kabupaten kota kan yang kita lihat sebetulnya.
Itu yang belum juga memadai dalam eskalasi.
Berbasis eskalasi pandeminya.
Kemudian berikutnya ada juga dari sisi 5M.
Atau perilaku masyarakat.
Nah ini walaupun ada perbaikan.
Tapi ini cenderung naik turun nih.
Dan ini adanya euforia di tengah bahwa situasi membaik.
Ini akan jadi juga potensi perburukan atau timbulnya gelombang ketiga.
Dan terakhir, nah ini nih Mbak Elvira ya.
Karakter dari virus ini.
Dalam hari ini.
Delta varian di sisi lain memang belum selesai krisisnya di Indonesia.
Kita lihat dalam level global saat ini.
Juga ada kewaspadaan terhadap subvarian Delta dengan yang disebut dengan Delta Plus.
Masih ada juga kita mengamati varian Mu dan juga varian C1.
Nah, beberapa hal yang saya sebutkan itu terjadi di
Negara-negara yang tadi disebut Mbak Elvira.
Jadi misalnya Inggris.
Cakupan vaksinasinya bagus.
Tapi pemerintah maupun masyarakatnya sempat abai dalam apa?
Dalam menerapkan pencegahan.
Terlalu cepat melakukan pelonggaran.
Terlalu cepat melakukan acara acara yang sifatnya melibatkan begitu banyak massa.
Nah, ini akhirnya merubah situasi.
Nah, ini pelajaran buat kita ya bahwa.
Di tengah situasi yang memang
Jauh lebih baik situasi kita.
Namun kita belum selesai atau belum keluar dari masa krisis.
Sehingga ancaman itu sekali lagi ada ya.
Sudah bergabung bersama kita juga, Mas Diki.
Selamat malam, Pak Soni.
Tadi saya sudah berbincang sedikit dengan Mas Diki mengenai ancaman gelombang ketiga.
Karena kita tahu saat ini berbagai negara di Eropa dan negara-negara lainnya.
Juga sudah mulai terjadi lonjakan kasus COVID-19 cukup drastis.
Berbicara untuk Indonesia sendiri, Mas Soni.
Melihat ada potensi gelombang ketiga.
Presiden Jokowi bahkan sudah mewanti-wanti kepala daerah dan berbagai instansi lainnya.
Tepatkah saat ini berbagai pelonggaran dilakukan?
Tentu pelonggaran atau pembukaan aktivitas dilakukan dengan penuh kehati-hatian.
Makanya Bapak Presiden berkali-kali menekankan.
Pak Luhut juga Kasatgas menekankan juga.
Bahwa pembukaan aktivitas, peningkatan mobilitas konsekuensinya diikuti oleh pengetatan protokol kesehatan.
Karena kita belajar dari kasus banyak negara tadi.
Lalu kemudian mereka kasusnya juga sudah sempat melandai.
Tetapi kemudian ada pelonggaran protokol kesehatan.
Lalu kemudian terjadi lonjakan kasus lagi.
Jadi makanya kita betul-betul sangat hati-hati.
Di dalam penerapan protokol kesehatan.
Aktivitas mulai bertransisi sesuai dengan level dari PPKM ya.
Tetapi di sisi lain pengetatan protokol kesehatan itu terus dilakukan.
Gitu, Mbak Elvira.
Oke, karena kita melihat bagaimana ketika terjadi pelonggaran.
Kemudian ini juga berdampak terhadap kepatuhan masyarakat.
Ketika diberikan celah, agak sulit begitu untuk melakukan pengawasan secara maksimal.
Temuan Satgas seperti apa, Pak Soni?
Nah, ini juga menarik Mbak Elvira.
Jadi memang biasanya bukan aktivitas.
Itu diikuti oleh peningkatan mobilitas dan penurunan kepatuhan protokol kesehatan.
Tetapi kepatuhan protokol kesehatan ini masih sangat.
Jadi masa sangat baik sekarang.
Hanya saja sejak 3 Oktober sampai sekarang kami mengamati.
Jumlah kabupaten kota yang masuk zona merah kepatuhan protokol kesehatan mulai naik.
Jadi jumlahnya persentasenya naik.
Jadi ini menjadi sebuah tantangan warning.
Makanya Bapak Presiden kan menekankan kepada kepala daerah untuk betul-betul hati-hati.
Mengevaluasi indikator COVID-19 yang ada di daerahnya.
Menyikapi setiap indikator yang ada.
Lalu mengambil tindakan agar jangan sampai terjadi lonjakan kasus.
Oke, yang menjadi concern Presiden juga sempat disebutkan.
Kabupaten kota di 30 provinsi mulai mengalami kenaikan kasus positif.
Bagaimana Anda melihat tren kenaikan kasus saat ini?
Meskipun pemerintah mengklaim ini masih bisa dikendalikan.
Satgas melihatnya seperti apa?
Iya betul, karena kan saya juga melihat dari berbagai indikator yang ada ya.
Kita kasus aktifnya terus turun.
Lalu kemudian kalau kita perhatikan juga tingkat testing kita memang tinggi.
Walaupun ya untuk PCR kita berada di angka sekitar 40.000 sampai 50.000 per hari.
Tapi itu sudah jauh melampaui target yang diberikan oleh WHO.
Lalu juga bed occupancy rate kita ya.
Ya, kalau kita perhatikan misalkan dari data untuk pemakaian tempat tidur itu sekarang masih jauh ya.
Alhamdulillah kita sudah turun sangat drastis ya orang yang dirawat.
Sehingga kita bisa lebih menyiapkan fasilitas kesehatan lebih baik lagi.
Sebagai gambaran ya, Mbak Elvira, kapasitas isolasi kita itu sekitar 87.240 kamar.
Saat ini yang terisi itu sekitar 3.200-an.
Jadi 87.000 dibandingkan dengan 3.000.
Lalu kemudian kapasitas ICU kita itu sekitar 9.600.
empat ratus empat puluh an ya yang dipakai sekarang tujuh ratus dua puluh sembilan
Jadi memang kondisinya masih terkendali.
Tetapi kalau perlahan naik karena kepatuhan protokol kesehatan menurun, tentu ini menjadi sebuah warning bagi kita semua.
Sebelum sampai di warning itu, saya ke Mas Diki.
Bagaimana Anda melihat apakah memang ini waktu yang tepat mengingat ada hitungan waktu menjelang akhir tahun kemungkinan potensi ada gelombang ketiga pandemi di Indonesia?
Ya, kalau berdasar data memang itu dimungkinkan ya berbasis leveling.
PPKM-nya. Namun.
Saya memilih menyarankan untuk bertahan ya, bertahan dalam sebelum melakukan pelonggaran.
Setidaknya 28 hari lah, dalam status yang sama.
Nah, kita ambil skenario buruknya gitu, bahwa cenderung bicara dalam konteks COVID-19, seperti yang disampaikan misalnya Bapak Presiden, 105 kabupaten kota meningkat, itu cenderung biasanya puncak gunung es.
Ketika jangankan misalnya ada banyak, itu saja ada kasus, kita harus sangat melihat bahwa dengan konteks Indonesia, satu itu.

Masih dalam level penularan komunitas.
Yang artinya adalah sebagian dari kasus ini belum bisa kita deteksi.
Nah, ini yang harus membuat kita waspada gitu. Dan
Dan saya sangat mengapresiasi.
Apa yang disampaikan Pak Presiden bahwa memang harus sangat diwaspadai.
Nah, jadi karena kuncinya itu ada di kabupaten kota.
Jadi mereka harus betul-betul bisa memastikan.
Bahwa orang yang terkonfirmasi dicari.
Walaupun Kemkes kan pedomannya di 15 dilacak gitu.
Tapi kalau bisa ikuti yang WHO lah 30-an lagi.
Nah, ini untuk memastikan bahwa kita sudah benar-benar.
Dan juga sekaligus nanti akan memperbaiki leveling transmisi kita.
Di mata WHO dalam penilaian.
Kita bisa beranjak ke arah yang level lebih baik.
Yaitu yang klaster itu di level.
Nah, ini yang masih jadi PR.
Terutama di kabupaten kota yang terutama juga di luar Jawa.
Dengan kapasitas testing dan juga kemampuan infrastruktur kesehatan yang terbatas.
Jadi sekali lagi pelonggaran maupun adanya kasus-kasus.
Yang saat ini juga harus menjadi perhatian kita.
Sebetulnya mengingatkan kembali di tengah akhir menuju akhir ini.
Kita harus benar-benar sangat.
Disampaikan oleh Pak Soni betul sekali, terukur.
Terukur tapi benar-benar ada yang mengawasi gitu.
Memastikan kabupaten kota ini benar-benar nggak keluar dari yang diharuskan gitu.
Dan ini memang bukan perkara mudah ya.
Tapi mudah-mudahan dengan pengingat-pengingat ini terus.
Kita bisa terus memperbaiki situasi ini.
Oke, berbicara mengenai strategi mitigasi jelang libur akhir tahun.
Yang kemudian berpotensi menaikkan kasus pandemi di tanah air.
Kita akan berbincang usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya ke Pak Soni.
Pak Soni, kita berbicara mengenai arahan Presiden.
Yang sudah menyampaikan beberapa catatannya terhadap kepala daerah.
Terkait potensi gelombang ketiga COVID-19.
Bagaimana kemudian Satgas berkoordinasi dengan pemerintah daerah?
Untuk memastikan mengendalikan mobilitas pada saat libur Natal.
Dan Tahun Baru.
Ya Mbak, jadi memang sebetulnya kebijakan libur nasional.
Cuti bersama itu adalah kebijakan pusat atau kebijakan nasional.
Oleh karenanya pemerintah sudah memikirkan lalu mengambil sikap.
Untuk mengambil langkah-langkah yang perlu, misalkan tidak ada cuti bersama.
Tidak diperbolehkan ASN, misalnya pegawai BUMN untuk mengambil cuti.
Lalu kemudian yang kedua, kami meningkatkan komunikasi ya.
Kepada masyarakat informasi tentang ancaman gelombang ketiga.
Yang memang kalau kita tidak berhati-hati tentu akan berdampak besar.
Terus kemudian juga kita memperketat, tentunya terus memperketat perbatasan kita.
Sehingga kita menghindari masuknya varian baru atau kasus impor dari negara lain.
Setelah itu kita juga meningkatkan ini upaya untuk pendisiplinan protokol kesehatan.
Karena itu menjadi.
Kunci penting.
Kembali kita dalam kondisi strolling seperti ini dengan kasus yang rendah.
Kita mendorong upaya untuk vaksinasi.
Bahkan kan kemarin kita sudah pernah sempat mencapai dalam satu hari 2,2 juta orang divaksin.
Jadi itu terus ditingkatkan, vaksinasi dipercepat.
Kemudian untuk 3M diperkuat, ya, protokol kesehatan diperkuat.
Ditambah dengan protokol kesehatan digital.
Makanya kemarin Pak Luhut meminta semua memastikan dan juga Bapak Presiden.
Gunakan aplikasi Peduli Lindungi sebagai bentuk screening, ya kan, di ruang-ruang publik.
Lalu kemudian yang juga penting adalah testing dan tracing.
Memang testing kita sudah sangat baik.
Tapi PR kita adalah tracing nih, telusuran dan testing pada kelompok suspek ya.
Pada kelompok suspek dan kontak erat ini testingnya harus ditingkatkan.
Jadi testing memang penting.
Tetapi kemudian begitu ditemukan kasus terkonfirmasi.
Masih positif, lalu harus dilakukan tracing.
Dan begitu tracing didapat harus dilakukan testing pada mereka yang kontak erat atau suspek.
Ini pada beberapa daerah memang angkanya masih rendah.
Oleh karenanya pemerintah terus mendorong agar dilakukan upaya betul.
Untuk meningkatkan testing pada kontak erat atau suspek.
Jadi itu beberapa upaya yang kita lakukan.
Sehingga juga komunikasi kepada masyarakat bahwa liburan akhir tahun.
Kita nikmati di rumah saja seperti itu.
Lalu kemudian pemerintah juga berupaya untuk tentunya membatasi mobilitas dari penduduk.
Karena kalau terjadi mobilitas,
Kemarin juga Pak Menteri Perhubungan sudah menyampaikan bahwa.
Ada potensi cukup besar orang yang ingin bepergian selama libur Natal dan Tahun Baru.
Oke, Mas Diki, terkait pembatasan mobilitas jelang libur akhir tahun ini.
Ini kan menjadi concern ya, kita tahu setiap usai libur panjang.
Ataupun meskipun sudah dihapuskan begitu.
Tapi masyarakat tampaknya sudah bersiap siap untuk menghabiskan libur Natal dan Tahun Baru ini.
Angka COVID pasti akan naik. Bagaimana kemudian bisa mengendalikan mobilitas ini?
Belajar dengan berbagai kasus sebelumnya, kuncinya di mana?
Ya memang pertama literasi yang memang yang harus kita dorong tinggi ya.
Dan ini adalah pekerja besar pusat sampai daerah.
Dan terutama juga harus melibatkan civil society.
Banyak komponen masyarakat ya.
Karena mereka inilah yang akan selain memberikan literasi ya.
Juga memberikan pemantauan terhadap upaya membatasi itu.
Karena ini nggak bisa juga jadi ada penerapan yang lebih tegas dari dalam bentuk sanksi.
Ini akan sulit ya, sulit sekali. Apalagi Indonesia ini luas, luar biasa luas.
Dan kita bukanlah satu negara yang memilih menerapkan.
Isolasi kan antar daerah itu ya.
Berbeda dengan di sini misalnya di Australia, mereka akhirnya memutuskan misalnya.
Udah ditutup dulu gitu.
Itu akan memang efektif, tapi juga akan punya ada plus minusnya lah.
Nah, satu hal lain yang juga harus dilakukan oleh kembali kepada pemerintah daerah.
Kabupaten kota terutama adalah memastikan bahwa ada upaya insentif.
Untuk warganya di masyarakat di kota rayanya.
Atau di kota wilayah ini untuk tidak keluar rumah, keluar daerahnya dalam masa libur ini.
Dengan bentuk insentif yang berupa ya misalnya ada pilihan lokasi wisata di kotanya.
Dengan outdoor, dengan protokol yang sudah teruji.
Nah, ini yang harus disampaikan pada publik sebagai opsi, sebagai opsi.
Dan insentif ini juga harusnya ada juga diberikan oleh perkantoran untuk mendukung regulasi.
Regulasi yang diterapkan pemerintah, misalnya pemerintah sudah memilih meniadakan libur lama.
Nah, perkantoran, institusi, ya ini juga harus mendorong supaya pegawainya tidak juga melakukan libur bersama itu.
Atau tidak melakukan itu.
Karena kan libur ini bisa legal dan tanda kutip ilegal juga. Dan itu bisa dilakukan dengan peran dari masing-masing institusi ini.
Dalam mengawasi karyawannya.
Terakhir adalah di sini lagi adalah upaya masyarakat itu sendiri untuk menyadari ya.
Bahwa tanpa peran kita semua, situasi untuk mengendalikan pandemi ini menjadi.
Baik, itu kuncinya ya.
Jadi semuanya berperan sehingga kita bisa mengantisipasi lonjakan gelombang ketiga.
Yang berpotensi terjadi di akhir tahun ini.
Mas Diki, terima kasih.
Pak Soni, terima kasih waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Sayang sekali waktu kita habis. Terima kasih, selamat malam. Salam sehat selalu.